Etar, gua kasih tahu ya.
Kalau salam jangan kompakan gitu.
Jadi kagak jelas.
Mana yang salah, mana yang jawab.
Ya sudahlah kalau begitu.
Untuk menghormati kau yang lebih tua.
Kupersilakan kau lebih dulu.
Kebalik. Kalau lu mau ngormatin gua,
Lu duluan yang salam, gue yang jawab.
Babe ini gimana rupanya?
Saja menjadi sangat rumit.
Saya juga lagi bahagia.
Tadi pas nganter Neng Rika, saya diajak masuk ke kontrakannya.
Bukan cuma dikasih kue, tapi juga dikasih minum teh.
Jadi lu masuk kontrakannya Rika?
Aku mau masuk ke rumah.
Kok ngadepnya ke pintu rumah aku sih?
Aku tidak sengaja, Ani.
Ini roti buat Bang Udin.
Thank you.

Ala rojek? Iya.
Bye.
Hehehe.
Tar, gua kasih tahu ya.
Kalau salam jangan kompakan gitu.
Jadi kagak jelas.
Mana yang salah, mana yang jawab.
Ya sudahlah kalau begitu.
Untuk menghormati kau yang lebih tua.
Kupersilakan kau lebih dulu memberi salam.
Lo duluan yang salam.
Gue yang jawab.
Babe ini gimana rupanya?
Persoalan salam saja menjadi sangat rumit buat kau.
Ah, ya sudahlah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kuperhatikan kau dari tadi.
Sepertinya kau ada janji.
Gua mau ngerayain ulang tahun.
Siapa yang ulang tahun?
Kasih tahu aku.
Biar ku bantu kau nanti.
Kuberikan untuk mendapatkan surprise.
Surprise itu kejutan.
Abang jalan dulu ya.
Semoga lancar urusan beli rumahnya ya, Bang.
Pulangnya langsung ke rumah emak ya.
Tati bakal masak buat emak.
Udah, gue jalan dulu.
Oh gitu, Tar.
Jadi kalau ulang tahun kudu pakai kejutan.
Ya, tergantung be.
Makanya sekarang aku tanya lagi sama Babe.
Siapa yang ulang tahun?
Kalau cuma cucu, tak perlu kau buat kejutan.
Kau buat saja hiburan.
Misalkan kau datangkan badut atau sulap.
Yaudah, gue jalan.

Tis.
Tisna.

Ojak. Iya. Gimana?
Surat-surat sama sekalian DP-nya.
Nah, kalau gini, mulai Senin besok Bang Ojak udah bisa megang kuncinya.
Makasih ya Bang Edi.
Saya dong yang terima kasih. Kan saya juga dapat uang.
Enggak, saya yang makasih. Udah diurusin sama Bang Edi.
Tumben, Bang, lemes banget ngasih salamnya.
Aku heran, sebenarnya siapa yang ulang tahun?
Kenapa sih, Bang? Dateng-dateng nanya ulang tahun.
Begini, Mun. Tadi itu aku ketemu sama si Babe.
Dia bilang ada yang mau ulang tahun.
Tapi tak dikasih tahunya aku.
Apa kau tahu, Mun?
Sudah aku duga itu.
Eh, Pur, mana kau?
Lupa aku, maksudku Tisna.
Pok, nasi uduk satu.
Ah, ini si Pur panjang umur dia.
Ah, baru ku tanya kau udah datang kau.
Pok, nggak jadi.
Eh, kenapa, Tis?
Tis, lu marah sama gue.
Ya Allah, ngapain sih tuh?
Ada apa ini, Pur?
Bang Patar nggak usah ikut-ikut.
Kau ah, macam anak kecil saja.